Saatnya kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 hari ini bertambah 9.869 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 1.201.859 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 11.000 pasien sembuh dan totalnya kini menjadi 1.004.117 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 275 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 32.656 jiwa.